Inilah rekaman detik-detik kapal Jukung Pelita Berkah terbakar di perairan Sungai Musi.
Tepatnya di Kelurahan 14 Ulu, Kecamatan Seberang Ulu 2, Palembang, Sumatera Selatan pada Kamis siang.
Api membakar hampir seluruh bagian kapal bermuatan 40 ton beras itu.
Menurut polisi, api berasal dari ruang mesin kapal yang diduga ada korsleting kabel.
Sebanyak 5 orang kru selamat, namun muatan kapal yaitu 640 karung beras dengan berat sekitar 40 ton tidak bisa terselamatkan.